Masih bersama kami di Good Morning, jenazah artis senior Titi Qadarsih dimakamkan di TPU Tanah Kusir pada Selasa siang.
Ratusan orang larut dalam suasana duka dan saat jenazah dimasukkan ke tempat peristirahatan terakhirnya.
Almarhumah Titi Qadarsih diketahui meninggal dunia karena mengidap kanker usus.
Lalu harus kita ketahui seperti apa sebetulnya gejala dan pencegahan penyakit ini, ini informasinya.
Suasana duka menyelimuti prosesi pemakaman artis senior Titi Qadarsih Selasa siang di TPU Tanah Kusir, Jakarta Selatan.
Dari ratusan pelayat, terlihat ada beberapa aktor dan aktris senior seperti Slamet Rahardjo, Yayang Cenur, Widiawati, dan lainnya.
Di mata para sahabatnya, Titi dikenal baik dan periang.
Bahkan di masa sakit, mereka menilai Titi sebagai orang yang ceria dan sabar menerima cobaan.
Waktu dia saya nengokin dia minggu lalu.
Minggu lalu dan keadaannya.
Terakhir seperti apa? Oh, masih ketawa-ketawa. Saya ceritain soal kami waktu itu masih ikut pawai.
Pawai FFI, dia ketawa-ketawa. Saya dapat kabar dari Samuel Patimela, beliau masuk rumah sakit.
Saya menyesal tidak bisa.
Hadir, tidak bisa menemui beliau di rumah sakit.
Karena saya ada kesibukan yang tiap hari harus latihan.
Dan rencananya baru sebetulnya hari ini karena baru selesai hari Minggu dan kita istirahat.
Ternyata dengar kemarin.
Meninggalkan kita dan Tuhan selalu punya rencana.
Menurut anak almarhum, sebelum meninggal, Titi sempat dirawat di Rumah Sakit Fatmawati karena penyakit kanker usus stadium 4 selama 3 bulan terakhir.
Kanker usus stadium 4 yang menggerogoti artis Titi Qadarsih telat didiagnosa.
Akibatnya sel kanker terus menyebar hingga peluang sembuh pun tipis.
Artis multitalenta itu pun tutup usia di umur

Titi Qadarsih, ada beberapa artis tanah air yang juga meninggal akibat kanker usus.
Di antaranya Zainal Abidin Domba, Agus Leo, dan Ustadz Cepot.
Gejala kanker terutama yang menyerang usus besar memang patut diwaspadai.
Tak pandang bulu, bukan hanya lansia, siapa saja bisa terkena kanker usus.
Semakin dini sel kanker terdeteksi, semakin besar pula peluang penderita menemukan kesembuhan.
Nah, bagaimana mendeteksi dini gejala kanker usus besar?
Di Indonesia kita belum melakukan penapisan atau screening massal terhadap orang-orang.
Sehingga bisa tahu kanker itu secara dini.
Akan tetapi yang kita alami selama ini adalah apabila ada orang dengan sakit perut.
Dia datang ke dokter, terutama dengan gejala-gejalanya khas, yaitu perubahan dari buang air besar tersebut.
Misalnya sering kali menjadi keras, keras, keras saja, atau juga kadang-kadang terjadi mencret.
Yang lebih biasa lagi adalah keluarnya darah dari anus, apakah itu jelas oleh mata ataukah tidak.
Sebaiknya kita menemukannya adalah pada stadium 1, sehingga kita bisa mengobati dengan langsung.
Misalnya dengan secara endoskopi, tumornya itu bisa kita angkat.
Untuk menghindari kanker usus, sebaiknya kita juga harus memperhatikan pola makan.
Misalnya, jika terlalu banyak memakan daging merah, maka sebaiknya diimbangi dengan makanan berserat seperti kacang-kacangan. Ini bisa dikasih lihat atau di
Selain itu, hidup sehat dengan disertai olahraga yang cukup bisa mengurangi gejala kanker.